Menko Maritim dan Sumber Daya melakukan rapat untuk membahas nasib mega proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Rapat digelar dengan mengundang beberapa menteri terkait dan juga Gubernur DKI Jakarta.
Senin sore rapat diadakan di kantor Menko Maritim.
Dalam agenda rapat disepakati bahwa proyek reklamasi harus ditunda untuk pengkajian tumpang tindih undang-undang serta AMDAL proyek.
Untuk mengkaji masalah ini, Menko Maritim akan membuat komite gabungan yang melibatkan Pemprov DKI,
Kementerian Kelautan dan Perikanan, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, serta Menko Maritim sendiri.
Komite gabungan akan segera bekerja mulai Kamis nanti.
Agar semua objektif ini bisa dicapai, kami meminta untuk sementara kita hentikan moratorium.
Pembangun.
Proyek reklamasi Teluk Jakarta sampai semua persyaratan undang-undang dan peraturan dipenuhi.
Nah, untuk itu tadi segera diputuskan akan dibikin joint committee, komite gabungan, supaya masalah ini bisa diselesaikan secepat-cepatnya.